Jadi kalau dikasih Tuhan sepanjang umur, bagaimana caranya kita bisa begini.
Kan kita ini sudah, kalau sudah tua kan, kita tidak mampu sudah gendong.
Ya Allah, berikan Fitri kaki palsu.
Ya Allah, biar bisa jalan sama main-main sama teman-teman.
Ya Allah, biar bisa sekolah, main, dan main boneka.
Amin ya Allah.
amin ya allah
Ina bobo, kalau sudah. Ya.
Tak pernah terbayangkan sebelumnya di benak Aco dan Ida.
Anak pertama yang mereka nanti nantikan kehadirannya.
Akan terlahir dengan kondisi seperti ini.
Fitriani lahir 8 tahun lalu tanpa telapak tangan dan kaki.
Berbeda dengan adiknya Supri, kedua lengan Fitriani hanya tumbuh sebatas pergelangan tangan.
Begitu pula kaki kanannya yang tak memiliki telapak kaki.
Sementara kaki kiri Fitri hanya tumbuh sebatas lutut.
Membayangkan awal mula.
Letek sanding. Masih dia meki.
Apa ya. Masa.
Malakkasunga nyo. Apa perasaan Ibu waktu Fitri lahir? Iya.
Tidak baik perasaanku kalau lihat itu. Seperti apa? Kenapa?
Ngerasa nggak baik? Ya.
Ida dan Aco tidak pernah benar-benar tahu penyebab Fitriani terlahir tanpa tangan dan kaki.
Sulitnya akses ke fasilitas kesehatan di Desa Taramanutua, Polewali Mandar, tempat mereka tinggal.
Membuat keduanya tak pernah memeriksakan Fitriani kecil ke dokter, termasuk saat ia dalam kandungan.
Yang mereka tahu, kondisi Fitriani tanpa tangan dan kaki adalah kehendak Tuhan Yang Maha Kuasa.
Fitri adalah titipan yang apa pun kondisi fisiknya tetap harus mereka jaga.
Ini kan Mesya anak pertama ya, Bu?
Awal mula waktu Fitri lahir itu sebenarnya kondisinya seperti apa, Bu? Apa?
Memang belum waktunya lahir, belum 9 bulan atau seperti apa, Bu?
Ada kesusahan nggak waktu proses mengandung? Enggak. Waktu proses melahirkan itu seperti apa? Enggak, semua normal. Normal saja ya, Bu ya? Iya, wattunna mane.
Ya bahasa mencelupkan tanah paelo tari paelona Puang.
Siapa masa di ya. Bahasa mama sekolah ya direng.
Kondisi putri kesayangan mereka tak membuat Aco dan Ida menyerah.
Meski sehari hari keluarga ini harus bertempur melawan impitan ekonomi.
Tanpa keterampilan dan ijazah pendidikan tinggi.
Hari-hari, Aco hanya bekerja serabutan. Tak banyak rupiah yang
Bisa Aco dapat dari pekerjaan.
Ini. Sementara Ida tak bisa banyak.

Kesederhanaan memang sudah jadi menu sehari hari keluarga Aco.
Seperti juga hari ini.
Dengan uang Rp20.000 yang didapat.
Aco hanya bisa membeli beras dan mie instan untuk dimakan bersama istri dan kedua anaknya.
Belum lagi ada ibu dan mertua Aco yang ikut menumpang hidup bersama keluarga ini.
Momen makan bersama seperti ini terkadang membuat pikiran Ida dan Aco melayang ke mana-mana.
Rasa lelah yang bercampur aduk dengan rasa prihatin melihat kondisi putri mereka.
Tak terasa membuat air mata menetes di pipi Ida dan Aco.
Rasa sedih dan nelangsa jadi bumbu makan siang keluarga ini.
Ini Fitriani.
Disayang semua sama temannya di kelas.
Disayang semua.
Kalau pulang sekolah.
Berlomba-lomba semua temannya mau gendong pulang.
Meski tumbuh dengan kondisi fisik yang kurang sempurna.
Fitriani tetap bersemangat menimba ilmu.
Kondisi tubuhnya yang tanpa telapak.
Tangan dan kaki.
Tak membuatnya berkecil hati.
Setiap pagi, sang ibu harus menggendong Fitriani berangkat ke sekolah.
Jalan setapak yang licin jika terkena hujan.
Dan jalan perbukitan yang naik turun.
Membuat ia tak tega melepas anak perempuannya itu pergi ke sekolah sendiri.
Semua pengorbanan ini Ida lakukan.
Agar Fitriani bisa mencapai cita cita yang diinginkan.
Di sinilah Fitriani bersekolah.
Saat ini dia duduk di bangku kelas 1 sekolah dasar.
Fitriani terlambat masuk sekolah satu tahun dibandingkan teman teman sebayanya.
Gadis berusia 8 tahun ini termasuk murid yang pintar.
Fitriani itu anak yang pintar, rajin sekolah.
Pintar bertanya, rajin bicara di kelas.
Apa-apa yang saya ajarkan sama dia, dia bisa langsung tangkap.
Fitriani sempat kesulitan bersosialisasi.
Dengan teman temannya di sekolah.
Ia tak nyaman dengan pandangan teman temannya.
Yang mungkin merasa iba atau menganggapnya tak biasa.
Namun, tempaan itu justru membuat Fitriani bermental baja.
Kekurangannya tak lantas membuat Fitri jadi anak pendiam.
Layaknya anak seumurannya, Fitriani tetap aktif dan ceria bermain bersama teman-teman.
Meski saat bermain ia harus meloncat satu kaki atau mengesot dengan lutut.
Disayang semua sama temannya di kelas.
Kalau pulang sekolah.
Berlomba-lomba semua temannya mau gendong pulang.
Usai bermain dengan teman teman.
Fitriani lebih senang menghabiskan waktu di rumah bersama adiknya.
Biasanya mereka berdua melakukan hal yang paling disukai.
Yaitu menggambar dan mewarnai.
Mengetahui hobi Fitriani.
Tim berbuat baik sengaja datang dengan membawa hadiah untuk gadis kecil ini.
Gambar apa? Gambar Hello Kitty. Hello Kitty. Suka nggak dapet sini? Suka ya. Ini buat Fitri. Mau
ini gambar apa
suka nggak dapat tes ini
suka ya ini buat fitri

terima kasih banyak ya

Buat Fitri juga nih.
Terima kasih ya.
Sama nanti kita warnain bareng-bareng ya.
Fitri kalau di sekolah pelajarannya yang paling senang belajar apa, Fit?
Kalau di sekolah suka main-main nggak sama temennya?
Fitri pernah ngerasa sedih nggak sih kalau lagi di sekolah, Fit? Main.
Terlalu seneng.
Apa sih yang bikin Fitri biasanya setiap hari merasa senang?
Yang bikin Fitri senang biasanya apa?
Sama ade gitu.
Biasanya gambar-gambar apa aja sih yang Fitri suka diwarnain, Fit?
Gambar begini deh.
Gambar princess. Fitri pengen nggak jadi princess?
Fitri udah pegang panah kayak ini. Pengen nggak?
Makanya Vita harus kuat ya. Ya.
Biar tumbuh besar, biar jadi anak sehat, jadi anak pintar.
Biar bisa jadi princess, oke?
Tuhan sepanjang umur, bagaimana caranya kita bisa begini.
Kan kita ini sudah, kalau sudah tua kan bisa tidak mampu, sudah gendong.
Bahu membahu meringankan beban hidupnya.
Hari ini misalnya.
Fitriani mendapat bantuan tongkat untuk berjalan.
Ya, memang Fitriani ini keluarga tidak mampu.
Kami sebagai pemerintah desa ingin berbuat.
Namun memang kami tidak mampu.
Jadi kami hanya mengharapkan bantuan bantuan di luar untuk Fitriani.
Meski demikian, berbeda dengan tunadaksa kebanyakan.
Fitriani justru tak nyaman menggunakan tongkat.
Tangannya yang tanpa telapak.
Tidak bisa mencengkram pegangan tongkat saat berjalan.
Sementara kakinya yang panjang sebelah.
Membuatnya kesulitan berpijak menggunakan tongkat. Oke, pintar.
Untuk sepengetahuan saya, kami belum dapat tempatnya.
Pembuatan kaki palsu di Polewali ini.
Barangkalinya di daerah lain ada.
Ya, ketimbang tongkat.
Fitriani memang lebih membutuhkan kaki palsu.
Untuk membantunya beraktivitas.
Namun, harga kaki palsu yang tidak murah.
Sekitar 25 juta rupiah per pasang.
Belum lagi biaya perjalanan menuju klinik pembuatan kaki.
Terdekat di Makassar.
Tak terjangkau ayah Fitriani.
Usia Fitriani yang masih dalam masa tumbuh kembang.
Membuatnya pun harus berganti kaki palsu.
Setiap 2 tahun sekali.
Hanya uluran tangan orang-orang dermawan.
Yang bisa mereka harapkan sekarang.
Untuk membantu Fitriani memiliki kaki palsu seperti impiannya.
Aco sering dilanda kegelisahan.
Tak cuma urusan kaki palsu yang belum bisa ia penuhi untuk putrinya.

Juga kerap terlintas di benak.

Apakah putri kesayangannya ini bisa menjadi sosok yang mandiri?
Jika dewasa nanti dan sanggup menghadapi kejamnya dunia.
Jadi apalagi kalau dikasih Tuhan sepanjang umur.
Bagaimana caranya kita bisa begini.
Kan kita ini sudah, kalau sudah tua kan.
Kita tidak mampu sudah gendong.

Gitu, Pak. Bagaimana?

Dilakukan keluarga kecil.
Selain memohon kepada Tuhan Yang Maha Kuasa untuk diberi kekuatan dan ketabahan.
Karena hanya satu hal yang selalu mereka percaya.
Bahwa dalam setiap kesulitan selalu ada penawar berupa kemudahan.
Temang ya Allah.
Biar bisa sekolah.

Tanya guys, dia buru-buru guys. Oh iya.
Bantu Fitriani agar bisa berlari.
Dan terus tertawa memperlihatkan senyum manis.